Aku mau izin pamit pulang sama kamu, terus aku juga mau ngomong sama orang tua kamu, oke?
Adriana beneran pulang sendirian atau nungguin gue sih?
Terima kasih sekali atas hari ini.
Adriana seneng banget bisa ngeliat om dan tante yang bahagia.
Kan gara-gara kamu nyuruh acting minta cerai.
Kalau beneran dikasih cerai sama papanya Boy, ultah ini gak bakalan ada tahu.
Tante Marisa yang cantik, Om Wirawan yang ganteng, Adriana pamit pulang dulu.
Aku baru bisa nyamperin kamu sekarang.
Soalnya tadi ada masalah sama Black Cobra.
Ya tadi aku sempet ngobrol sih sama Alex.
Dan Alex ngancam aku.
Mau ngancurin acaranya papa sama mama aku.
Kalau aku nggak terima tantangan dari Rey Moraga.
Terus jadinya kamu terima tantangan itu?
Jadi kamu mau berkelahi lagi, Boy?
Rev, aku tuh udah gak ada pilihan lain lagi.
Dan aku gak mau ngecewain papa sama mama aku.
Alex tuh emang bener bener keterlaluan ya, Boy.
Ada-ada aja dia tuh.
Aduh, ini tanduk jangan sampai keluar.
Jangan sampai keluar.
Kalau lo gak pulang sekarang juga.
Kalau lo lagi berduaan sama Boy.
Kayaknya aku harus pamit pulang duluan.
Ini kan baru jam 9, Ref.
Setengah jam lagi deh.
Iya Boy, tapi masalahnya aku udah janji sama papi aku.
Supaya pulangnya jangan terlalu malam buat acara kali ini.
Kalau gitu aku anterin pulang ya.
Enggak usah, gak apa-apa kok.
Aku bisa nanti naik taksi aja.
Lagian banyak tamu papa mama kamu.
Terus masih banyak teman teman kita di sini.
Udah gak apa-apa.
Terus kamu pulang naik apa?
Tadi sih aku bilang naik taksi.
Nanti aku pulang naik taksi lagi aja.
Ya udah kalau gitu aku anterin.
Cariin taksi ya.
Soalnya kamu jalan ke sini lo lumayan jauh.
Duh, gimana ya?
Kalau Boy nganterin aku ke gerbang.
Udah, kamu gak usah gak enakan gitu.
Aku cuma nganterin kamu kok.
Mendingan kamu pamit sama orang tua aku dulu.
Iya Om, makasih atas undangannya buat Reva.
Reva senang banget bisa hadir di sini.
Tapi kan tamu masih banyak, masa ditinggal.
Gimana kalau Mang Diman aja yang nganterin?
Cocok tuh kayaknya.
Ma, Boy itu temen deketnya Reva.
Bukan teman dekatnya Mang Diman.
Kok jadi Mang Diman yang nganter?
Boy, kamu antar Reva sampai rumahnya.
Kayaknya nggak usah, gak apa-apa deh.
Lagian juga kan di sini masih banyak tamunya om dan tante.
Lebih baik nanti aku pulangnya sendiri aja.
Eh.
Boy rencana cuma nganterin Reva sampai di gerbang aja kok.
Sampai dia dapat taksi.
Ih, tapi kan kamu kasihan teman-teman kamu tuh masih banyak di sini.
Teman sekolah kamu juga masih banyak di sini.
Masa ditinggal, terus mama ajak arisan loh.
Nanti aku pulang naik taksi aja sendiri gak apa-apa kok.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Ya udah deh, Ma.
Boy cuma nganterin sampai di gerbang aja kok.
Nanti palingan Boy minta tolong sama teman-teman deh nyariin taksi buat Reva.
Tapi jangan lama-lama.
Yaudah kalau gitu Reva mau pamit.
Bisa anterin Reva sampai ke gerbang gak?
Gue aja yang nganterin.
Ya udah, aku duluan ya, Boy.
Ya udah Ref, maaf ya aku gak bisa nganterin.
Yaudah yure, jalan sama gue. Motor gue rada jauh soalnya di depan.
Jalan bareng yuk.
Sini.
Aden. Ari Neng.
aden reva nya kemana
Mana?
harusnya udah bibi
Ih.
Nah, pergi. Ya ampun, ini Bibi sudah nyiapin makanan buat dibawa pulang Neng Repa.
Oh yaudah yaudah, nanti Boy kasih ke Reva.
Reva deh ya.
Ya sudah atuh cepetan.
Ih, bibi mah sok amuan ku lalaki.
Ah, si Aden mah aya.
Eh, Reva, lu tuh gimana sih dari tadi gue nungguin lo di sini? Lo pikir tuh gue supir, lama banget sih lo keluarnya.
Siapa suruh nungguin gue?
Bawel banget sih.
Udah sini masuk. Ngapain lo deket-deket sama teman lo yang gak berguna ini? Masuk.
Yang cantik maksud lo?
Eh, cantik dari mana? Abang sedotan. Masuk.
Udah Sin, cuekin aja, anggap aja lagi ada nenek lampir ngomong.
Makasih ya. Udah anterin gue.
Kamu tuh ngerjain mama dari tadi, mama nungguin.
Ketahuan nih gue.
Ah, ini tadi Boy, si Reva, Reva mau pulang, terus aku lihat, nah ngapain dia pulang sendiri gitu ke depan nyari taksi? Ya udah barengan, aku juga sekalian ke depan. Ya barengan aja nanti di depan baru cari taksi ya Reva.
Iya Boy, tadinya aku cuma pengen ikut sampai depan aja kok. Abis itu dari situ aku naik taksi.
Yaudah, thanks ya Adriana.
Ya, sama-sama. Sampai ketemu.
Ini dari Bi Ira.
Duluan ya, Boy. Sampai ketemu. Dah.
Takut banget lu gue ambil itu barang.
Lebay banget sih lo.